Silakan diambil gambarnya teman-teman, karena waktunya ini ya dibatasi.
Cukup ya? Belum, belum.
Hasil pemeriksaan yang telah dilakukan dari kemarin hingga hari ini, di antaranya adalah.
Hasil pemeriksaan barang bukti di laboratorium terhadap barang bukti yang diamankan ganja, ya.
Ini dinyatakan positif mengandung tetrahidrokanabinoid atau ganja. Kemudian berikutnya.
Hasil pemeriksaan urin kepada yang bersangkutan.
Positif menggunakan narkotika jenis ganja. Kemudian tersangka juga pada saat diamankan.
Sedang menggunakan narkotika jenis ganja, dan juga yang bersangkutan juga mengakui.
Ya, mengenal ganja ini sejak tahun 2011, kemudian sempat terhenti beberapa saat.
Kemudian mulai aktif lagi menggunakan tahun 2020 sampai dengan tertangkap kemarin.
Adapun alasan yang digunakan ataupun disampaikan tersangka dalam penggunaan narkotika.
Jenis ganja ini adalah untuk bisa memberikan rasa tenang, ya, dan juga fokus dalam bekerja.